Ditemui seusai menunaikan sholat Jumat di Masjid Baiturrahim Istana Merdeka.
Presiden Jokowi berbela sungkawa atas meninggalnya dua mahasiswa Halu Oleo Kendari.
Himawan Randi dan Yusuf Kardawi menjadi korban akibat bentrokan antara mahasiswa dengan polisi.
Saat terjadi demonstrasi di kantor DPRD Sulawesi Tenggara Kendari Rabu lalu.
Jokowi sudah memerintahkan kepada Kapolri untuk mengusut dan menindak pelaku penembakan mahasiswa tersebut.
Lillahi wa inna ilaihi roji'un. Saya bersama pemerintah menyampaikan duka cita yang mendalam.
Dan berbelasungkawa yang mendalam atas meninggalnya Ananda Randi dan Ananda Yusuf Kardawi.
Keduanya adalah mahasiswa Universitas Halu Oleo di Kendari.
Saya sudah mendapatkan laporan dari Kapolri bahwa memang keduanya ikut berdemonstrasi.
Menyampaikan aspirasi di DPRD di Kendari, Sulawesi Tengah.
Dan Ananda Randi memang meninggal karena luka tembak saat berlangsungnya demonstrasi.
Dan.
Ananda Yusuf Kardawi meninggal setelah mendapatkan perawatan di rumah sakit.
Yang pertama untuk kedua orang tua, Ananda Yusuf Qardawi maupun Ananda Randi.
Semoga diberikan ketabahan dan keikhlasan atas meninggalnya ananda berdua ini.
Dan semoga apa yang diperjuangkan oleh Nanda Randi.
Dan Andra Yusuf Kadawi ini menjadi kebaikan bagi bangsa ini.
Dan mendapatkan tempat yang paling mulia di sisinya.
Saya juga sudah sejak awal, kemarin saya ulangi lagi juga kepada Kapolri.
Agar jajarannya tidak bertindak represif.
Dan saya juga perintahkan juga untuk menginvestigasi.
Dan memeriksa seluruh jajarannya.
Karena yang disampaikan oleh Kapolri kepada saya.
Tidak ada perintah apa pun dalam rangka demo ini membawa senjata.
Jadi ini akan ada investigasi lebih lanjut.
Presiden Joko Widodo juga sudah memerintahkan Kapolri dan jajarannya.
Untuk tidak bertindak represif saat menghadapi demonstrasi.
Namun nyatanya kekerasan tetap terjadi terhadap mahasiswa dan juga wartawan.
Saat ditanya wartawan,
Presiden Jokowi tidak menjawab secara gamblang.
Dan meminta waktu untuk menginvestigasi masalah ini. Sekali lagi.
Tadi sudah saya sampaikan bahwa dalam menangani demo tidak represif. Karena ini kan berdemonstrasi ini menyampaikan pendapat. Dan itu dijamin oleh konstitusi.
Ya, ini kan menyangkut ribuan personil.
Ribuan personel yang ada di seluruh tanah air.
Dan ini juga sampai sekarang juga tidak, kan belum.
Yang menembak ini siapa kan juga belum.
Jadi jangan ditebak-tebak terlebih dahulu sebelum investigasinya selesai ya.